Tadi saya khawatir banget sama keadaan Om.
Pasti Om banyak kerja deh ya.
Akhirnya Om jadi kecapean terus pingsan.
Terlalu berharap kalau Aida bukan anakku. Lalu
Saat pasti tante akan nemuin anak.
saya gak tau anak kamu dimana saya dan ini
Hah? Apa maksud kamu? Saya nggak tahu anak kamu di mana.
Saya nggak tahu.
Diam tahu.
Berapa kali udah saya ketemu Nena.
Dia bilang dia nggak tahu anak kami di mana.
Satu-satunya orang yang tahu adalah
Kamu jangan menuduh sembarangan ya.
Kalau saya bilang nggak tahu, ya nggak tahu.
Sekarang kita ke kantor polisi.
Biar polisi yang buktiin semuanya.
Aku tadi benar-benar nggak salah dengar.
Hanas benar-benar bilang kalau dia yang menculik anak saya.
Lalu di mana sebenarnya dia bawa anak saya?
Belum lagi kata Surya tadi Nena udah ketemu sama dia.
Jangan-jangan Surya juga udah tahu.
Kalau Nena curiga Aida itu anaknya yang hilang.
Aku harus cari cara.
Agar si Surya itu nggak terus mengejar-ngejar aku.
Dan mencari anaknya.
Tadi saya khawatir banget sama keadaan Om.
Pasti Om banyak kerja deh ya.
Akhirnya Om jadi kecapean terus pingsan.
Pak, kita ke rumah sakit ya, Pak ya.
Panji, Papa udah baikan kok.
Papa gak kenapa-kenapa.
Kalau Papa nggak kenapa-napa, kenapa sampai pingsan begini, Pa?
Saya memang menculik anak kamu.
Terus kemudian saya sendiri nggak tahu anak kamu itu ada di mana.
Dan kemudian apa? Saya.
Papa udah tahu siapa yang culik anak Papa.
Orang yang menculik anak Papa adalah Anas.
Kamu mau kan bantu Papa?
Cari keberadaan orang itu di mana.
Kamu harus bantu Papa cari kebenarannya, Ji.
Kamu mau kan bantu Papa?
Andai Papa tahu kalau.
Kalau anak Papa dan Bu Nena kemungkinan adalah Aida.
Aku nggak bisa kasih tahu Papa dalam keadaan Papa seperti ini.
Lagi pula aku kan belum punya bukti.
Bapak tenang aja.
Aku janji aku akan temukan orang yang sudah menculik anak papa itu.
Tapi untuk saat ini, Papa harus tenang.
Papa harus istirahat.
Supaya jantung papa bisa pulih.
Om istirahat dulu aja ya.
Biar saya temenin Om. Makasih ya, Da. Iya, Om.
Bapak istirahat, Pak ya.
Aku tinggal sebentar, Pa.
Aida temenin Papa ya.
Aku
Dokter pasti lagi mikirin keadaannya Om Surya ya.
Saya juga pernah ngalamin penyakit yang sama.
Kayak yang Om Surya alamin sekarang.
Dan setelah saya transplantasi jantung,
saya ngerasa jantungnya
Jadi jauh lebih baik.
Kenapa jantungnya Om Surya
Nggak ditransplantasi aja, dokter?
Saya yakin habis itu pasti Om Surya akan ngerasa.
Jauh lebih baik.
Papa nggak seberuntung kamu, Aida.
Papa belum bisa mendapatkan donor jantung yang cocok.
Kamu dengan cepat bisa mendapatkan donor jantung yang cocok buat kamu, Aida.
Dan ini anugerah dari Tuhan.
Makanya jantung kamu ini harus benar-benar kamu jaga dengan baik.
dokter gak usah khawatir soal itu
Soal itu.
saya gak akan mungkin siapkan jantung saya
Jantung saya.
Nggak akan mungkin sia-siain jantung saya, dokter.
Sebaiknya aku tanya ke Aida tentang Anas, kakak Bu Nena.
Kalau aku bisa menemukan Anas.
Siapa tahu aku bisa cari tahu apakah
Apakah Aida itu benar anak papa dan ibu Nena atau bukan?
Enggak, aku nggak bisa tanya sekarang.

Aida juga baru.
Aja pingsan dan hari ini dia juga mendengar hal yang membuatnya shock.
Kalau aku tanyakan sekarang.
Aku malah akan membuatnya kepikiran.
Sebaiknya aku selidiki saja sendiri.
Tadi dokter mau ngomong apa?
Enggak sih, cuma ini.
Masih bagus ternyata.
Saya memang menculik anak kamu.
Terus kemudian saya sendiri nggak tahu anak kamu itu ada di mana.
Kalau emang Anas yang sudah menculik anak hamba.
Tolong kasih tahu hamba di mana hamba bisa bertemu dengan anak hamba kembali, ya Allah.
Om Surya sedih lagi.
Pasti dia lagi mikirin anaknya yang
tentu saja dia tahu
kalau kita jalan ke rumah
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati
kita harus berhati hati